Pasangan suami istri berinisial ABF dan W digiring oleh petugas ke hadapan awak media di halaman.
Markas Polda Metro Jaya pada Senin. 60 korban melaporkan keduanya karena merasa ditipu terkait
Dengan pembelian tiket konser Coldplay. Berdasarkan pemeriksaan, keduanya mengaku membuat unggahan.
Layanan jasa titip tiket konser Coldplay melalui akun Twitter @findtrove.id dan mengunggah
Tiket asli yang telah dipersiapkan sebelumnya. Korban yang berminat diminta bergabung dengan
Grup pesan singkat dan membayar booking slot Rp50.000. Pada 17 Mei, para korban diberi waktu.
Menit untuk melunasi pembayaran tiket yang disepakati. Apabila uang tidak ditransfer, tiket.
Dialihkan kepada orang lain. Dari tangan tersangka pelaku, petugas menyita uang.
Tunai 257 juta rupiah hasil penjualan tiket, 3 unit ponsel, sebuah CPU, dan beberapa barang bukti.
Lain. Adapun kronologisnya, mereka ini membuka website dengan nama @adventrov_.
Yang mana website ini adalah mereka beli dari Twitter. Dikarenakan website ini sudah lumayan.
Followernya. Kemudian dari website ini mereka membuka atau open.
Jastip War Ticket Coldplay yang di dalam Twitter ini juga mereka menyampaikan.
Bahwa seolah-olah website ini telah menjual berbagai tiket konser sebelumnya dan berhasil.